Terinspirasi permainan pinata asal Meksiko, seorang pembuat kue di Surabaya.
Membuat pinata dari bahan coklat sebagai pengganti kue tart ulang tahun.
Coklat Pinata ini cukup unik. Selain tampilan coklat yang bisa dibentuk tokoh kartun,
Cara mengkonsumsinya pun harus dipukul terlebih dahulu layaknya pinata.
Pinata merupakan permainan yang cukup terkenal di Meksiko, Amerika Selatan.
Permainan pinata biasanya dimainkan saat pesta sekolah ataupun ulang tahun anak.
Permainan binata biasanya dilakukan dengan mata tertutup.
Di mana pinata berupa kertas warna-warni berbentuk aneka macam digantung.
Kejutan terjadi saat pemukul bisa dengan tepat memukul pinata hingga isinya bertebaran.
Permainan inilah yang menginspirasi Stefani untuk membuat coklat pinata.
Kalau di luar negeri itu ada pinata dari kertas. Nah, dari situ.
Muncul ide untuk memodifikasi.
Saya buat kalau pinata dari kertas itu kan nggak bisa dimakan.
Nah, di sini saya buat tadi coklat yang bisa dimakan, jadi seluruhnya bisa dimakan.
Kalau isinya permen, anak-anak juga suka. Mau diisi mainan juga bisa.
Untuk membuat coklat pinata, pertama lelehkan coklat dan cetak dalam bentuk setengah lingkaran.
Lalu bekukan dalam lemari pendingin hingga 10 menit.
Setelah beku, masukkan berbagai isian, bisa permen, jelly,
Atau mainan sesuai selera.
Setelah itu, hias pinata dengan tepung gula atau icing dan kreasikan sesuai tokoh karakter yang disukai.
Coklat pinata pun siap diberikan sebagai pengganti kue tart ulang tahun.
Bukan hanya membuatnya yang unik, cara memakannya pun tak kalah unik.
Pinata ini harus dihancurkan dengan palu hingga hancur dan menemukan kejutan pada isi pinata.
Ini unik banget karena jujur kado ulang tahun seperti ini.
Baru sekali ya, baru pertama kali ini.
Dan ini pinatanya sangat unik karena yang biasanya kan digantung, tapi ini enggak. Ini
Karena keunikannya, kini coklat pinata mulai ramai pemesan.
Dalam sehari, Stefani bisa membuat dua hingga tiga pesanan pinata.
Terlebih harganya yang tak terlalu mahal.
Satu coklat pinata dihargai Rp250.000 hingga Rp400.000 tergantung tingkat kesulitannya.
Bagaimana? Anda tertarik merayakan ulang tahun Anda dengan coklat Pinata?
Francisca Wijaya, Surabaya.